Ya, dalam kunjungannya di Natuna Rabu siang, Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto mengatakan
Tetap melakukan pemantauan perkembangan observasi virus corona.
Meskipun tidak berkantor di Natuna, ia menugaskan pejabat Kementerian Kesehatan.
Untuk bergantian tugas di Natuna sebagai representasi Kementerian Kesehatan.
Kalau saya di sini itu artinya ngantor.
Kalau di kantor kan tidak duduk di belakang meja.
Ya, kadang-kadang harus pergi selesaikan.
Kan saya menterinya seluruh rakyat Indonesia.
Tapi paling tidak saya, seluruh staf saya termasuk staf khusus, ada eselon 1 saya, semua ada di sini.
Sehingga saya bisa memantau dan saya juga akan di sini.
Kadang-kadang saya harus selesaikan pekerjaan di Jakarta, di tempat lain.
Kayak kemarin RDP ada rapat terbatas saya harus juga berikan ya.
Saya akan terus pantau dengan sangat ketat dan itu sesuai protokol.
Ketat tetapi tidak tegang.
Itu yang harus kita jalankan.
Saya kira itu yang bisa saya jelaskan.